Bapak Ibu sekalian, ya, tentu pertama kenapa namanya Allo Bank?
Pasti banyak yang nanya, kok namanya Allo Bank?
ALO adalah singkatan dari all in one. Ya.
Satu untuk semua, semua untuk satu.
Nah, ini Bapak Ibu sekalian, terdapat makna di dalamnya yang jauh lebih luas.
Apa artinya satu untuk semua dan semua untuk satu?
Artinya dengan satu genggaman, Bapak Ibu dapat mengakses seluruh akses kehidupan manusia.
Begitu juga seluruh kehidupan, akses kehidupan manusia bisa berinteraksi dengan satu.
Melalui genggaman Anda adalah melalui Alobank.
Bapak Ibu sekalian, tentu namanya bank harus punya feature perbankan.
Nah, pada Allo Bank ini semua fitur perbankan ada di sini.
Bapak Ibu bisa melihat di layar tampilannya ya, mulai dari saving atau tabungan, deposit, pay later.
Artinya beli sekarang, bayar kemudian.
Ada instant cash, artinya ada pinjaman, ada pembayaran melalui QRIS, ada top up.
Dan bisa melakukan cash out, artinya mengambil uang cash walaupun namanya bank digital.
Bisa melakukan transfer, pembayaran bill payment, bisa melakukan pengiriman kado atau disebut sebagai send gift.
Nah, ini adalah feature-feature perbankan.
Perbankan yang ada di dalam Alobank.
Alobank sendiri, Bapak Ibu sekalian, itu mengenal tiga kategori nasabah.
Yang pertama adalah Olope. Ya.
Yang kedua Aloe Plus, yang ketiga Aloprime.
Alope ini digunakan khusus untuk orang-orang yang tidak memiliki KTP.
Atau belum memiliki KTP.
Sehingga hanya mampu ya melakukan namanya unregistered ya wallet.
Dan yang terakhir, Aloprime adalah seperti nasabah perbankan pada umumnya.
Nah, Bapak Ibu sekalian, Aloprime ini mempunyai kekhususan yang unik.
Kalau Bapak Ibu menabung, suku bunganya itu jauh lebih tinggi daripada bank konvensional.
Contoh, kalau Bapak Ibu menabung di atas 1 miliar rupiah dalam 3 bulan,
Itu contoh daripada bunganya lebih dari bank konvensional.
Ya, prinsipnya tidak ada batas saldo yang mengendap.
Artinya mau nol pun saldonya boleh. Ya.
Tidak perlu ada minimum saldo.
Tidak ada batas aktivitas top up.
Tidak ada batas transaksi.
Tarik tunai itu bisa melalui ATM Bank Mega.
Dan nantinya juga bisa dengan ATM-ATM yang lain.
Dan bisa di semua merchant daripada CT Corp.
Lalu bisa juga saling memberi hadiah.
Berupa poin, berupa uang, dan lain sebagainya.
Ini yang unik.
Dalam Allo Bank, Bapak Ibu sekalian bisa mendapatkan fasilitas pay later sampai 100 juta rupiah.
Ya, jadi artinya punya saldo 100 juta yang anytime bisa dipakai buat belanja kapan pun.
Dan bayarnya kemudian.
Boleh sebulan, 2 bulan, 3 bulan.
Boleh dicicil tiap bulan.
Ya, macam-macam ini semua bisa dilakukan.
Ini yang unik.
Walaupun digital bank biasanya nggak bisa ditarik tunai.
Nah, ini bisa ditarik tunai Bapak Ibu sekalian.
Jadi boleh datang ke ATM.
Ya, nanti boleh datang ke merchant.
Dan Alobank tetap punya cabang.
Tapi cabangnya nggak banyak.
Satu di Menara Bank Mega.
Satu di Menara Indofood.
Jadi itu pun bisa dipakai untuk menarik uang.
Dan nantinya tentu seluruh ATM dengan QRIS facility dari Bank Indonesia.
Nantinya akan juga bisa dipakai untuk menarik uang di seluruh ATM yang ada.
Nah, tadi deposit sudah saya sampaikan ya.
Ini bunganya jauh lebih tinggi dari bank yang konvensional.
Pindah-pindahin, cairkan deposito hanya dalam one second.
Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Nah, Bapak Ibu sekalian,
Ini satu yang unik dari Alobank yang tidak dimiliki.
Oleh digital bank pada umumnya.
Apa itu MPC?
MPC adalah member, poin, dan kupon.
Artinya Bapak Ibu sekalian,
Bapak Ibu sekalian itu nanti punya membership.
Yang member ini itu punya akses ke seluruh jaringan CT Corp dan bisnis partner CT Corp.
Insentif yang ada.
Poin ini adalah loyalty program.
Di mana semua transaksi Bapak Ibu.
Baik di perbankan maupun di luar perbankan.
Baik digital maupun brick and mortar.
Itu mendapatkan reward berupa poin.
Dan uniknya Bapak Ibu sekalian,
Poin ini adalah sama dengan rupiah.
Jadi satu poin Rp1.
Dan poin ini bisa ditransfer.
Ke teman, ke ini sebagai kado dan lain sebagainya.
Dan bisa juga Bapak Ibu sekalian,
Poin ini dipakai untuk belanja.
Jadi poin ini sama seperti uang cash pada umumnya.
Ya, jadi bisa digunakan untuk belanja.
Ini yang unik.
Yang berikutnya kupon.
Kupon ini adalah sebuah mekanisme.
Diskon yang digunakan oleh produk-produk.
Dan perusahaan-perusahaan di lingkungan CT Corp dan bisnis partner.
Di mana ya nanti dengan kupon ini bisa mendapatkan.
Misalnya belanja di Transmart produk A.
Lagi spesial diskon 50%.
Pakai kuponnya digital, langsung bawa ke Transmart.
Bayar di kasir langsung diskonnya 50%.
Nah, ini adalah keunggulan yang luar biasa.
Ya, tadi saya sudah jelaskan ini tentang membership point dan kupon.
Lalu kita coba nanti ke arah yang berikut.
Nah, apa bedanya Bank Allo Bank dengan bank digital pada umumnya?
Bank digital pada umumnya berbicara hanya perbankan.
Ya, sementara Alobank tidak hanya perbankan,
Tapi adalah seluruh.
Aktivitas kehidupan.
Saya ingin menyampaikan ya Bapak Ibu sekalian.
Kalau dulu namanya bank,
Itu hanya mengelola uangnya nasabahnya.
Ya, taruh deposito, taruh tabungan, ya, taruh giro, lalu ada yang minjam.
Itu fungsi bank tradisional.
Lalu bank bertransformasi menjadi bank modern.
Nah, bank yang modern ini dia mengelola wealth atau aset.
Atau kekayaan dari nasabahnya.
Jadi bukan hanya tabungan deposito, tapi dia mengelola sahamnya.
Dia mengelola penempatan obligasinya, asuransinya, rumahnya.
Properti lainnya, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Nah, ini perbankan modern.
Perbankan masa depan mengelola hidup nasabahnya.
Jadi mulai dari bangun tidur ya sampai dia tidur lagi.
Mulai dari dia lahir sampai dia meninggal dunia.
Itu semuanya bisa dilakukan aktivitasnya melalui Alobank.
Hanya dengan satu genggaman.
Apabila Bapak Ibu bangun tidur, apa kebiasaan yang dilakukan?
Ya, ada yang biasa ngelihat pasar.
Ada yang biasa baca berita.
Ya, ada yang mau ke gym.
Mau baca berita ya, nanti bisa baca Detik, CNN, CNBC atau media yang lainnya.
Itu semua melalui Alobank.
Mau ngecek market ya, bisa lewat CNBC.
Nanti pada saatnya bisa lewat namanya Investasiku, ya, milik Mega Capital.
Itu juga melalui Alobank.
Mau sarapan, ya, tinggal pesen coffee bean di Alobank.
Lalu habis mandi mau berangkat kantor, ya, mau pesan Grab nanti bisa lewat Allo Bank.
Karena Grab adalah business partner kita.
Lalu berapa di kantor, ya, oh ada yang lupa mau ngirim belanjaan buat orang tua, ya, belanja di Transmart, ya, itu bisa lewat Alobank.
Oh, ada yang lupa pacar ulang tahun mau ngirimin parfum, beli parfum di Metro atau kosmetik, ya, bisa lewat Alobank.
Dan seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya.
Jadi Bapak Ibu, ya, Allo Bank akan bertransformasi.
Dari sebuah perbankan digital menjadi sebuah super app.
Itulah yang akan dilakukan, tetapi jangan berpikir ini semudah membalik telapak tangan.
Ini ada proses yang harus dilakukan tahap demi tahap, ya.
Karena seperti kehidupan dari bayi baru lahir sampai dia dewasa, dia melalui sebuah proses.
Yang berkelanjutan, ya.
Kita berharap dalam 3 tahun ke depan, insya Allah semua cita-cita yang kita harapkan tadi, itu semuanya sudah berada di dalam satu genggaman kita semua.
Nah, Bapak Ibu sekalian, namun di saat besok starting mulai, ya, seluruh ekosistem CT Corp yang berupa brick and mortar.
Akan mensupport Alobank dengan sangat luar biasa.
Apabila Bapak Ibu parkir mulai besok di seluruh mall, apakah Trans Studio Mall, mau di Bandung, di Makassar, mau di Cibubur, Transpark Mall, Transmart, dan lain sebagainya.
Yang jumlahnya hampir 60 buah di seluruh Indonesia. Ya, Bapak.
Ibu bisa membayar parkir sebesar Rp1 saja hanya dengan menggunakan Aloprime.
Ya, jadi tinggal kalau pakai Aloprime dibuka Aloprime-nya, QRIS-nya, tek, cetek ya, bayarnya Rp1 keluar parkir.
Ya, itu satu.
Mau travel, beli tiket, ya, mau beli high end business, ya, high end.
Produk dari Hugo Boss, Egner, Canali, Purla, Geox dan lain sebagainya, itu juga dapat diskon, dapat cashback dan lain sebagainya.
Semua ekosistem CT Corp ya, di mana pun Bapak Ibu bertemu, pakai Alobank, mau Trans Hotel, mau ke Timpak, mau apa pun, semuanya pasti dapat diskon spesial dan kalau pakai pay later dapat cashback. Ya.
Nah, ini yang akan disupport dalam mulai dari besok launching.
Nah, yang berikut ya Bapak Ibu sekalian, kita ini juga mempunyai bisnis partner.
Nah, di business partner ini yang berikut ada brick and mortar, apakah itu Indomaret, Superindo, Indogrosir, ya, akan juga ya dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi.
Lagi juga akan melakukan kerjasama supporting dengan Bank Mega.
Begitu juga ya bisnis partner yang lain.
Setelah brick and mortar ini selesai melakukan support, ya, lalu dilanjutkan dengan yang sifatnya online. Ya, jadi nanti mulai AloFresh, apakah Bukalapak, Grab, Traveloka.
Dan semua yang terlibatnya online itu akan terintegrasi seluruhnya. Ya, satu demi satu.
Ya, karena proses integrasi memakan waktu dan memakan energi yang tidak sedikit.
Jadi Bapak Ibu sekalian, ya, ini adalah sebuah proses yang akan berkelanjutan yang akan terjadi dalam Allo Bank ini.